Ini juga Partai Demokrat kembali menegaskan komitmen untuk berjalan bersama ke depan.
Menegaskan sikap yang tadi sudah disampaikan oleh Mas Ahaye, Pak Ketua Umum Partai Demokrat.
Atas diskusi, pembahasan yang kita lakukan bersama-sama di dalam majelis tinggi.
Di mana menetapkan untuk mengusung kami sebagai calon presiden di tahun 2000.
Bersama dengan partai pengusung lain, yaitu Partai Nasdem dan Partai Keadilan Sejahtera.
Izinkan kami menyampaikan dengan rasa rendah hati, dengan memohon izin ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amanah besar ini, mengemban amanah besar ini, dan insya Allah kita siap untuk berjalan bersama-sama.
Menuju perubahan dan perbaikan.